Serangkaian kejutan mewarnai dinamika politik nasional selama sepekan sebelum masa pendaftaran pilkada serentak dimulai.
Mulai dari aroma skandal atau aroma miring yang kemudian mewarnai duet Gus Ipul Abdullah Azwar Anas.
Kemudian ditolaknya pinangan Gerindra oleh Yeni Wahid.
Sampai dicalonkannya mantan Gubernur DKI Jakarta Jarod Saiful Hidayat.
Sebagai calon gubernur Sumatera Utara.
Kami memberikan dukungan moral. Kami memberikan dukungan sepenuhnya.
Bahwa yang namanya Abdullah Azwar Anas adalah sebuah korban dari politik yang liberal itu.
Tangis Sekjen PDI Perjuangan Hasto Kristianto pecah saat mengomentari rencana pengunduran diri Abdullah Azwar Anas.
Sebagai calon wakil gubernur Jawa Timur.
Seperti dikutip laman detik.com, Bupati Banyuwangi.
Yang didaulat mendampingi calon gubernur Saifullah Yusuf ini.
Diketahui telah mengembalikan mandat penugasan sebagai Cawagup Jawa Timur ke partai pengusung.
Dalam surat yang beredar, Anas menyebut ada pihak-pihak yang menggunakan segala cara.
Untuk mengorbankan kehormatan dirinya dan keluarganya.
Hal ini ditengarai akibat beredarnya foto seorang yang mirip Azwar Anas.
Dengan seorang wanita di media sosial.
Masih dari Pilkada Jawa Timur, keinginan Partai Gerindra dan koalisinya.
Untuk meminang putri mendiang almarhum.
Gus Dur, Yeni Wahid harus bertepuk sebelah tangan.
Yeni memutuskan untuk menolak pinangan Prabowo karena tidak diizinkan oleh keluarga Gus Dur.
Selain itu, ia juga tidak ingin memecah suara warga NU.
Partai Demokrat mensinyalir adanya kriminalisasi terhadap partainya.
Jelang pendaftaran pilkada serentak.
Di antaranya kriminalisasi terhadap calon gubernur Kalimantan Timur.
Syahri Jaang yang diusung oleh Partai Demokrat.
Syahri Jaang mengaku dikriminalisasi oleh oknum partai tertentu.
Serta Kapolda Kalimantan Timur.
Irjen Polisi Safarudin yang meminta secara langsung.
Agar bisa menjadi calon wakil gubernur Kalimantan Timur.
Kejutan juga muncul saat Ketua Umum PDI Perjuangan Megawati Soekarno Putri.
Mengumumkan nama Jarod Saiful Hidayat sebagai calon gubernur Sumatera Utara.
Sumatera Utara itu adalah sebuah provinsi yang sebenarnya sangat penting dan strategis.
Padahal kan gubernurnya setiap kali selalu mempunyai permasalahan.
Permasalahan hukum. Kok saya pikir orang yang dekat kok saya lupakan.
Tidak perlu panjang lebar. Saya mau masukkan Pak Djarot ke sana.
Jarod yang bukan putra daerah kemungkinan besar akan menantang.
Letjen TNI Edi Rahmayadi yang didukung oleh koalisi Gerindra, PKS, dan PAN.
Dan belakangan Edi juga mendapat dukungan dari Partai Golkar dan Nasdem.
Budi Adiputro, CNN Indonesia.
Panasnya hawa di kontestasi Pilkada serentak 2018 sudah terasa.
Bahkan sejak hajatan itu belum dimulai.
Mulai adanya aroma kampanye hitam yang mengusik duet Gus Ipul dan Abdullah Azwar Anas.
Kemudian dugaan kriminalisasi terhadap calon-calon tertentu.
Sampai dimunculkannya nama mantan Gubernur DKI Jakarta Jarod Saiful Hidayat.
Sebagai calon gubernur Sumatera Utara.
Bagaimana kita membaca dinamika politik pilkada jelang masa pendaftaran calon.
Minggu depan. Saya sudah ditemani malam hari ini dengan Mas Jayadi Hanan.
Direktur Eksekutif dari Saiful Mujani Research and Consulting.
Terima kasih Mas Jayadi sudah datang ke sini.
Kemudian ada Bang Ray Rangkuti, Direktur Lingkar Madani.
Terima kasih Bang Rey sudah datang.
Kita akan membahas dulu ada beberapa topik yang menarik minggu ini jelang.
Satu minggu jelang Pendaftaran. Kayaknya menarik semua.
Satu minggu jelang pendaftaran kok kayaknya banyak kejutan pertama.
Kemudian selain juga kejutan nama-nama.
Ada juga kejutan yang cerai kawin cerai ini ternyata juga banyak terjadi minggu ini.
Terutama yang paling heboh adalah hari ini kalau kita lihat di Jawa Timur.
Kita tadi sudah menyaksikan bagaimana Sekjen PDI Perjuangan menangis-nangis gitu ya.
Membela atau melihat apa yang terjadi pada duet yang diusung ya Gus Ipul dengan Abdullah Azwar Anas.
Komentar Anda gimana, Bang Rey, kalau melihat ini?
Apakah memang ini Anda lihat betul kampanye hitam?
Yang memang sangat lumrah terjadi dalam sebuah kontestasi politik.
Atau ada sesuatu lain yang Anda baca?
Kampanye hitam itu kan kalau nggak ada fakta ya.
Tapi direkayasa sedemikian rupa dikatakan bahwa itu sebuah fakta.
Nah, itu baru disebut sebagai kampanye hitam.
Tetapi kalau memang itu fakta, kenyataan, dan seterusnya itu.
Kategorinya bukan kampanye hitam.
Dan sepanjang itu negatif campaign itu ya positif sebetulnya bagi demokrasi.
Supaya semua orang yang memang mau terlibat di dalam perihal politik ini.
Agar menghindari tindakan tindakan yang dapat menciderainya di dalam pelaksanaan kontestasi gitu.
Jadi ini menurut Anda ini bentuk negatif campaign?
Jika memang terbukti betul ya.
Kalau memang itu foto itu betul.
Tapi kalau itu tidak betul, foto itu rekayasa.
Memang disengaja menjatuhkan nama seseorang.
Nah, itu masuk kategori black campaign.
Dan black campaign itu bagaimanapun pidana.
Tapi kalau negatif campaign itu tidak bisa dipidana.
Dan juga tidak bisa dikatakan sebagai sesuatu yang jahat.
karena ya penting juga

Sebagai bagian dari kontrol.
Sehingga dengan ini mengingatkan kepada semua calon kepala daerah di mana pun ya.
Agar memang mereka hati-hati.
Ini zamannya serba terbuka.
Yang nggak bisa lagi seperti dahulu.
Cukup ditutup dengan apa namanya macam macam gitu.
Nanti kalau ini ditutup mungkin fakta yang lain muncul, mungkin fakta yang lain muncul dan sebagainya.
Tapi ini kan bukan skandal kasus korupsi misalnya.
Atau skandal abuse of power gitu.
Ini kan skandal yang lebih bersifat pribadi.
Anda lihat secara etik memang cukup.
harus diperhitungkan atau memang harus dicuekin aja sebenarnya
harus diperhitungkan atau memang harus dicuekin aja sebenarnya
Pada tingkat tertentu ini positif dalam pengertian standar orang atau standar pemilih kita terus bergerak.
Lebih tinggi gitu.
Kalau dulu mungkin mereka yang korup juga nggak terlalu peduli, orang pilih juga.
Mereka yang abuse of power juga mereka ini juga.
Sekarang bukan hanya kayak korup, abuse of power, bahkan yang terkait dengan misalnya melakukan tindakan tindakan amoral lainnya.
Juga pemilih sudah mulai tidak mau memilih yang bersangkutan gitu.
Jadi satu segi.
Standar pemilih kita terhadap kapasitas ya, kemudian moralitas dari calon pemimpin yang lebih tinggi ini.
Memang mau tidak mau menjadikan siapa pun itu tadi ya harus lebih hati hati kalau memilih jalur politik ini sebagai pengabdiannya terhadap bangsa dan negara.
Self control juga kalau kita punya dosa masa lalu ya hitung-hitung politik lah sendiri gitu.
Tapi kalau sebelum ke Mas Jayadi untuk lihat apa hitung-hitungan.
Memang itu memang tergantung di masyarakatnya.
Memang ini kan nggak bisa kita generalisasi di seluruh Indonesia.
Ada yang pada.
Pada masyarakat tertentu, ya mungkin di daerah tertentu yang begitu tidak ada masalah.
Bahkan bekas narapidana koruptor misalnya gitu ya, bisa menang lagi.
Dan itu banyak terjadi?
Kan pernah ada juga yang lagi ditahan KPK, kira kira begitu, malah menang di dalam pilkada.
Kampanyenya bukan diikut serta, nggak pernah ikut kampanye di lapangan karena memang sekarang ditahan oleh KPK gitu. Dan sebagainya.
Sebagainya. Tapi kalau kita melihat tangisannya Sekjen PDI Perjuangan ini agak mengagetkan juga.
Memang Tangisannya itu gini ya.
Apa yang ingin ditunjukkan oleh dia sebenarnya?
Secara personal menurut saya memang tidak ada masalah ya.
Genuine apa enggak tuh, Bang?
Kalau saya pikir bukan hanya Pak Hasto yang agak terenyuh ya.
Mungkin banyak orang juga.
Bahkan mungkin saya juga terenyuh karena kita tahu kapasitas saudara Azwar Anas ini ya.
Bagus, anak muda yang brilian, bekerja keras ya.
Dalam ya dia bisa buktikan tuh dengan bagaimana ia membangun Banyuwangi dengan sangat bagus ya.
Menjadi salah satu ikon kota perkembangan di Indonesia.
Tapi kecantol yang seperti ini, kena kasus yang seperti ini.
Nah itu memang agak serba membingungkan.
Mungkin tangisan itu karena merasa empati terhadap apa ya.
Tapi juga pada tingkat tertentu.
Terus kalau dipaksakan juga akan berat.
Oke, secara elektoral gimana?
Mas Jayadi, ini cukup punya dampak atau karena belum pendaftaran jadi nggak akan berdampak apa-apa nih?
Ya belum, kita belum bisa lihat dampaknya.
Kira-kira lah dari intuisi Anda sebagai seorang surveyor lah.
Kalau misalnya tergantung apakah dilanjutkan atau tidak pencalonannya.
Nah, kalau pencalonnya dilanjutkan, artinya Cak Azwar Anas tetap menjadi calon wakil gubernur.
Maka persoalan berikutnya adalah benar nggak itu?
Yang beredar itu.
Tapi kalau kita lihat kan serempak ini.
PDI Perjuangan bahkan Hasto kita tetap mendukung.
Ada kesan seperti itu.
Kalau dilanjutkan maka asesmennya dampak elektoralnya tergantung kepada tadi kata Bang Ray.
Apakah betul itu kampanye hitam atau bukan.
Kalau kampanye hitam, maka itu malah bisa mendatangkan keuntungan elektoral bagi pasangan ini.
Melodramatik. Iya, bisa dilakukan kapitalisasi bahwa ada orang yang misalnya karena tidak mampu menyerang dari segi kapasitas dari pasangan ini.
Maka ya diserang menggunakan isu isu yang tidak benar misalnya.
Atau kampanye hitam itu.
Tapi kalau misalnya pencalonnya diteruskan, lalu yang itu bukan kampanye hitam, sebetulnya itu kampanye negatif.
Ya, dampak elektoralnya jelas terhadap pasangan ini akan mengalami delegitimasi dari segi moral.
Sejauh ini di Jawa Timur Anda lihat komposisinya secara elektoral siapa yang paling unggul sih? Mas Jayadi?
Dua pasangan ini untuk sementara harus kita katakan cenderung berimbang.
Untuk sementara ini.
Di atas kertas dua pasangan ini punya basis di masing masing wilayah atau kultur politik Jawa Timur.
Secara umum para analis politik Jawa Timur, ahli ahli politik Jawa Timur sering membagi Jawa Timur itu menjadi tiga kultur politik kan.
Ada kultur tapal kuda atau Pandalungan, kemudian ada kultur Mataraman, dan ada kultur yang disebut dengan Are atau daerah-daerah metropolis, plus kemudian ada Madura gitu.
Nah, masing-masing dua pasangannya punya basis misalnya.
Di Bondowo, apa namanya, kalau di Mataraman dia punya basis katakanlah di daerah Bojonegoro.
Kemudian di Tapal Kuda dia punya basis di daerahnya Azwar Anas malah, Banyuwangi dan Bondowoso.
Kalau Emil sendiri untuk melengkapi ini kan kita bicara mengenai gubernur dan wakil gubernur, saya melengkapi nggak?
Emil punya basis di tentu saja Trenggalek atau tapi Gus Ipul juga punya basis di situ.
Kemudian Gus Ipul juga punya basis.
Daerah Mataraman.
Gus Ipul juga punya basis di daerah Tapal Kuda, terutama di daerah seperti Pasuruan, Jember, itu.
Kemudian di Madura.
Di Madura Gus Ipul dan Hovifah juga punya.
Jadi kalau dari peta elektoral itu dua duanya berimbang.
Nah, pertarungan mungkin adalah pada daerah-daerah yang disebut dengan daerah yang disebut arek.
Arek itu terutama adalah daerah Surabaya, Sidoarjo, dan Malang Raya.
Penduduknya banyak.
Nah, apa namanya, adanya isu isu seperti ini juga sebetulnya indikasi bahwa memang pertarungan kompetitif.
Sehingga semua isu bisa dimainkan.
Dan Anda lihat kalau selama ini Gus Ipul dengan Azwar Anas misalnya, kita masih bicara pasangan ini saling melengkapi dari segi demografi, dari segi latar belakang kultur, atau itu saling mengisi, atau Anda lihat jeruk makan jeruk gitu misalnya?
Sebetulnya kalau dari segi latar belakang kultur, ini dua-duanya NU kan, dua-duanya juga berasal daerah Tapal Kuda.
Tetapi jangan lupa Gus Ipul di endorse oleh PKB.
Sementara calon dari PKB.
Sementara Azwar Anas adalah PDIP.
Nah, PDIP itu selama ini dianggap lebih banyak kekuatannya berada di daerah terutama Mataraman.
Nah, jadi dari sisi itu sebenarnya mereka saling melengkapi.
Tapi pasangan Hovifah dengan Emil.
Juga saling melengkapi kan.
Hovifah berbasis NU.
Misalnya di kalangan pemilih perempuan dia cenderung lebih populer juga di Jawa Timur.
Emil Dardak juga kulturnya Mataraman dari segi latar belakang pendukung politiknya ya.
Meskipun dia tidak resmi di endorse oleh PDIP kan.
Atau tidak di endorse oleh PDIP.
Jadi dua figur.
sebenarnya saling melengkapi
Jika misalnya pasangan ini terjadi perceraian dini gitu.
Siapa yang pantas? Nah, gitu kan.
Anda itu hebat.
Makanya bisa memprediksi apa pertanyaan saya.
Itu namanya pertanyaan standar.
Jadi ya harus dicari orang yang kira-kira bisa menambal.
Sebetulnya Azwar Anas itu kan Banyuwangi salah satu basisnya Hovifah sebetulnya.
Jadi kalau Azwar Anas ada di situ, maka salah satu basis Hovifah bisa tergerus.
Dan ini bisa landslide justru malah Kofifa jika memang.
Kalau di Banyuwangi aja ya.
Jadi itu tetap penting.
Artinya harus dicari orang yang kira-kira mirip kekuatan elektoralnya dengan Azwar Anas atau yang lebih.
Kalau Risma misalnya seperti apa? Ini kan juga banyak digadang-gadang kan.
Risma kekuatan elektoralnya lebih.
Lebih tinggi dibanding Azwar Anas.
Bahkan minimal setara dengan Gus Ipul maupun apa namanya Hovifah.
Dengan kata lain, memang yang paling menarik itu kalau Gus Ipul bergabung sama Risma.
Kekuatan Risma terutama adalah tentu saja Surabaya.
Kan daerah metropolis, area yang terbuka.
Saya kira Risma pasti hampir pasti bisa mengambil Surabaya.
Plus kemudian daerah-daerah seperti Sidoarjo, Malang, Malang Raya ya, dan sebagainya.
Itu sulit untuk mengalahkan Risma di situ.
Jadi Gus Ipul menang main di tapal kuda.
Risma juga bisa mengambil banyak daerah Mataraman.
Tapi kita tahu kan.
Satu, Ibu Risma kekeh kayaknya.
Bahkan warga Surabaya udah berondong gitu.
Nah, yang kedua itu.
Warga Surabaya sudah masang berbagai macam bunga. Ya.
Itu artinya dugaan saya kalau Ibu Risma tidak jadi maju.
Maka pertarungan ke depan tetap akan kompetitif.
Siapa pun yang menjadi wakil Gus Ipul itu nanti tetap akan kompetitif.
Dan harus dicari yang paling tidak tipenya seperti Abdullah Azwar Anas.
Saya juga mengejutkan Bang Rey.
Minggu ini adalah ketika partai koalisi reuni lah.
Gerindra, PKS.
Dan PAN yang mencoba untuk ikut meramaikan di Pilkada Jawa Timur ini.
Mencoba untuk meminang Yeni Wahid.
Yang kemudian akhirnya pinangannya bertepuk sebelah tangan gitu.
Anda melihatnya seperti apa, Bung Rey?
Apakah memang ini langkah yang baik?
Atau masuk akal dari Yeni Wahid?
Atau memang Yeni Wahid melewatkan sebuah kesempatan politik yang besar?
Karena posibilitas menangnya juga Anda lihat cukup besar.
Saya pikir itu pilihan yang paling rasional ya.
Rasional bagi keluarga.
Rasional juga bagi publik Surabaya.
Pertama tentu Mbak Yeni kan sebetulnya tidak spesial bekerja untuk Surabaya ya.
Memang beliau bekerja untuk Indonesia secara menyeluruh gitu.
Itu satu hal gitu.
Sementara tradisi politik kita memang baiknya ke depan.
Adalah orang orang yang memang secara spesifik punya keahlian di bidang itu.
Menata karir politiknya dari bawah untuk terus menerus naik level kan.
Makanya Azwar Anas itu sebetulnya.
Dia berprestasi di Banyuwangi.
Sekarang naik stepnya ke gubernur.
Dan begitu terus sampai ke tingkat nasional.
Itulah yang kita harapkan gitu.
Seperti Jokowi gitu misalnya.
Jadi tidak ada yang ujuk ujuk.
Misalnya seperti itu kan.
Anda lihat Yeni kalau masuk dalam gelanggang itu ujuk ujuk juga?
Ya, maksud saya bukan soal ujung ujungnya.
Dalam konteks lokal tentu saja iya.
Karena kan beliau selama ini bekerja dalam konteks Indonesia.
Tiba tiba diturunkan levelnya ke tingkat lokal.
Yang sama sekali.
Tidak ada identitas Surabaya yang pada diri beliau gitu ya.
Nah, itu satu gitu.
Nah, yang kedua adalah soal.
Penting bagi keluarga.
Yang alasan alasan Mbak Yeni itu menurut saya adalah alasan alasan yang masuk akal kan.
Beliau simbol perekat.
Yang bertarung ini sebetulnya keluarga besar NU ya.
Pak Saifullah adalah NU.
Kemudian juga Ibu Khofifa NU.
Beliau begitu ada kelompok ketiga.
Jadi ada tiga NU di Surabaya.
Kalau terjadi sesuatu yang menengahi siapa?
Jadinya kan begitu gitu.
Lebih ke faktor konsolidasi.
Bukan karena
Memang kultur politiknya antara Yeni dan keluarga Gus Dur dengan tiga partai ini.
Dalam politik nggak ada kultur politik yang match gitu.
bisa dibes beskan aja
Mungkin pada tingkat tertentu ada bacaan itu.
Tetapi yang paling mengemuka, yang paling kelihatan itu adalah yang disebutkan oleh Mbak Yeni ya.
Kalau misalnya ini NU, ini NU.
Kemudian ada sesuatu kan setidaknya masih ada keluarga Gus Dur yang bisa mendamaikan dua kelompok.
Tapi Anda lihat itu langkah yang cerdas nggak sih dari Prabowo dan koalisinya untuk mencoba menarik keluarga Wahid dalam pusaran gelanggang?
Saya pikir kalau hitungannya politik ya.
Karena kan Pak Prabowo, PKS, ya, PAN sudah terlanjur diposisikan seperti koalisi yang.
Apa namanya?
Mempergunakan kekuatan di luar elektoral.
Untuk kepentingan elektoral.
Coba diterangkan bahasa manusianya seperti apa?
Ditafsirkan sendiri aja gitu.
Nah, dengan menarik Yeni masuk ke gelanggang ini kan sebetulnya ingin mencoba menetralisir semua asumsi asumsi yang dibangun.
Faktanya Mbak Yeni masuk macam macam dan seterusnya gitu.
Nah, cuma itu tadi.
Mungkin karena dasar pertimbangan itu juga Mbak Yeni tidak mau terlibat dalam konteks ini.
Maka pertanyaannya sebetulnya.
Kalau sekiranya bukan partai itu yang mendukung, mendorong.
Anda baca seperti apa?
Kalau konteks Surabaya akan tetap.
Tapi mungkin kalau di luar Surabaya.
Bisa saja Mbak Yani akan menerima.
Sorry, bukan Surabaya, Jatim maksud saya ya.
Di luar Jawa Timur akan menerima partai.
Maka mungkin tawaran politik lainnya yang kemungkinan di luar partai.
Jadi Anda lihat ini masalah latar belakang partai pengusung yang kemudian membuat dia.
Ada persoalan.
Karena itu tadi kan misalnya.
Mbak Yeni ini kan kelompok NU.
Representasi dari warga NU secara menyeluruh.
Yang pada tingkat tertentu.
Resisten pada kampanye kampanye misalnya soal hilafah ya.
Tidak ada upaya yang keras bersikap terhadap khilafah ini.
Alih-alih mereka mengatakan menolak, yang ada seperti membiarkan saja.
Jadi secara ide memang itu berbenturan gitu.
Bagi orang NU jelas sangat bermasalah.
Meskipun dalam politik itu kawin paksa itu hal yang biasa kan, Bang Jayadi.
Kalau kita lihat.
Posibilitas poros ketiga ini ada nggak sih? Jika.
Kalau Ini kan udah gagal di failed nih Yeni Wahid.
Poros ketiga mungkin saja ada.
Apakah bisa menantang dua giant NU ini yang sudah berpecah?
Untuk sementara di atas kertas.
Belum ada lawan kompetitif terhadap dua orang ini.
Kecuali Ibu Risma.
Dan itu agak sulit untuk di koalisi ini mengusung.
Tapi kalau kemarin Yeni Wahid jadi maju.
Nah, itu bisa menjadi hal yang menarik.
Mengapa saya sebut menarik?
Itu bisa menjadi langkah elektoral yang cerdas, tapi.
Tapi pada saat yang sama bisa blunder juga.
Saya mau melanjutkan dari yang katakan oleh Bang Rey.
Itu kan jelas ada pengakuan yang humble dari baik Gerindra, PKS maupun PAN.
Kalau di dalam konteks ini bahwa memang kultur politik Jawa Timur adalah kultur politik NU.
Karena itu harus orang NU yang maju.
Itu kan suatu pengakuan ya.
Tetapi pada saat yang sama kan ada sejarah selama ini.
Yang Anda sebut itu.
Latar belakang terutama PAN dan PKS kan tidak mudah untuk.
Selama ini kalau kita perhatikan tidak banyak ya koalisi di pilkada antara PAN, PKS dan PKB.
Atau dengan warga NU, apalagi di basis NU.
Apalagi Yeni Wahid berasal dari keluarga Gus Dur.
Yang masih menjadi.
Gus Dur itu adalah cucu dari Kiai Haji Hasyim Asy'ari.
NU darah biru gitu.
Jadi masih menjadi simbol utama dari NU.
Nah, kalau misalnya itu apa namanya.
Dia menjadi wakil atau calon.
Yang dicalonkan oleh partai yang dianggap kultur politiknya berbeda dengan kultur NU secara umum.
Itu belum tentu diterima oleh warga NU kan gitu.
Itu yang maksud saya bisa, itu bisa cerdas kalau diterima oleh warga NU.
Tapi bisa juga backfire, bisa negatif.
Kalau ternyata tidak diterima.
Harus ada orang ketiga yang bisa menyaingi antara Kofifa dan juga Gus Ipul yang tadi kata ada Jaya.
Tapi dianalisanya usai jeda berikut ya.
Kami akan segera kembali usaha jeda berikut ini. Iya.
Kalau misalnya Yeni sudah gagal.
Yang dianggap bisa menjadi pesaing kuat dari dua poros yang sudah ada.
Lalu poros ketiga ini kira kira posibilitasnya diambil dari mana ya?
Kelompok NU kah?
Kalau kelompok NU siapakah?
Kemudian apakah kelompok abangan nasionalis yang juga cukup besar?
Katanya suaranya ini juga bisa dikapitalisasi gitu.
Saya kira bisa tetap merepresentasikan dua itu.
Kelompok santri dan kelompok.
Ya, secara politik ya.
Kelompok politik yang santri dan kelompok politik yang disebut abangan.
Kultur politik tapal kuda plus Madura dan kultur politik Mataraman gitu.
Atau diambil dari yang di tengah.
Gerindra itu kan di beberapa dapil di Jawa Timur itu.
Di dua dapil atau di tiga dapil kalau nggak salah.
Jadi ada kekuatan juga di sisi itu.
Bisa diambil dari sisi itu.
Dan untuk kontestasi demokrasi saya kira setiap partai itu berhitung.
Wilayah ini dia bisa menang, wilayah ini tidak.
Nah, jangan lupa, saya kira orang suka lupa bahwa.
Pilkada atau pemilu itu kan bukan sekedar persoalan menang kalah.
Pilkada, pemilu secara umum itu adalah juga bagian dari investasi politik sekaligus pendidikan politik.
Jadi mencalonkan orang di sebuah daerah tidak harus menang pada saat itu.
Bisa juga untuk dilihat apakah ke depannya akan menang atau tidak. Jadi.
Misalnya seperti Agus Yudhoyono di Jakarta gitu sebagai investasi politik.
Sekarang kan sudah menjadi politisi.
Bahkan di survei Anda tiga besar tuh calon wakil presiden paling kuat kali ya.
Jadi akan menarik memang kalau misalnya PAN, Gerindra, PKS mencalonkan orang yang poros baru gitu.
Meskipun mungkin dari hitung hitungan di atas kertas elektoral belum tentu menang.
Tapi kan sekali lagi ini pertarungan sangat kompetitif.
Anda lihat sulit ya untuk menampilkan orang yang kemudian bisa menaingi dua giant Nahdlatul Ulama secara elektoral ini ya?
Nama-nama yang beredar misalnya ada Kang Yoto misalnya atau Prabowo mengungkapkan ada Moreno Suprapto.
Ada Lanyala Mataliti yang katanya sudah dapat surat tugas.
ini gimana menurut anda
Memang ya tidak mudah ya untuk menghadapi politisi seperti Gus Ipul dan Hopipa.
Dua-duanya sudah menjadi politisi nasional.
Dua-duanya pernah jadi menteri.
Bahkan Hovifah masih menteri.
Kemudian Gus Ipul itu adalah petahana dalam arti apa itu wakil gubernur, ya kan?
Kemudian dua-duanya sudah dua kali bertarung.
Jadi basis-basis dan kekuatan-kekuatan politik mereka sudah lama ada di situ.
Maka harus ada orang yang memiliki kekhasan.
Kalaupun tidak selama mereka bertarung.
Nah, itu dimiliki oleh Risma.
Itu punya kekhasan.
Punya daya panggil yang kuat.
Di luar itu pesaing mereka haruslah setara dengan mereka.
Kalau tidak, maka ya.
Namanya juga politik itu kan bukan hanya.
Politik juga ada aspek rasionalitasnya.
Kalau nama-nama ini misalnya coba kita tampilkan gambar-gambar yang kemudian ini bukan kata kami.
Tapi ini nama-nama yang kemudian kerap disebut oleh koalisi PKS, Gerindra dan juga PAN ini misalnya nama-nama seperti ini.
Ini yang kemudian sudah tampil.
Kita geser ke grafis yang berikutnya.
Ini juga dua giant yang tadi kata Anda susah di ini.
Ya, meskipun masih mungkin tentu saja.
Oke, yang ini gimana? Nama-nama seperti ini.
Ini Dahlan, ini sudah nggak ada ya? Iya.
Dahlan Iskan nama yang menarik juga ya.
Tapi saya ragu apa dia mau apa tidak kan.
Lanyala Matiliti tampaknya sudah tidak disebut lagi.
Moreno Suprapto dan Kang Yoto ini potensial.
Tetapi kalau dari hitung hitungan berbagai analis.
Ya, Kang Yoto dan Moreno masih agak jauh kekuatannya dibandingkan dengan Gus Ipul dengan.
Untuk bisa mengejar ya.
Iya, untuk bisa mengejar.
Meskipun sekali lagi ya.
Ini terutama Moreno, ini anak muda yang juga punya prestasi.
Karena dapat publikasi gratis juga di mana-mana orang pasti menyoroti.
Itu bisa menjadi investasi ke depan.
Yang juga menarik selain Jawa Timur, kita melihat ada apa namanya.
Kawin cerai juga, penolakan, ada kemudian ada macam-macam.
Sumatera Utara juga menarik nih, Bang Rey.
Bang Rey mungkin bisa punya perspektif ketika Jarod Saiful Hidayat dicalonkan oleh PDI Perjuangan di sana.
Apa perspektif Anda terkait dengan kejutan ini?
Cukup mengejutkan atau menurut Anda strategi yang sangat bisa dipahami?
Kalau perpindahan seperti itu kan lazim ya.
Artinya orang dari daerah lain pindah ke daerah lain itu agak lazim kita dengar.
Tapi memang ada suasana di Sumatera Utara itu juga yang.
Agak apatis publiknya terhadap pelaksanaan pemilu itu.
Karena ini kan dua gubernur mereka hasil pilkada diperiksa oleh KPK.
Begitu juga di lapisan wali kota macam macam dan sebagainya.
Bukan hanya diperiksa, dihukum.
Dan sekarang sudah terpidana gitu ya.
Sehingga ada suara memang di daerah itu yang merasa kemudian harus nyari orang.
Yang penting itu sekarang jangan dipanggil KPK deh kalau terpilih.
Kira-kira gitu loh.
Impor dari luar gitu.
Ya, itu intinya dulu.
Jadi jangan bicara dulu soal apa namanya ya pembangunannya gitu.
Tapi apakah kalau nanti ya terpilih gubernur tidak lagi ditangkap?
sudah bertahan lima tahun gitu
Bertahan 5 tahun.
Nah, ada suasana yang seperti itu terbangun. Gitu.
Nah, oleh karena itu mereka cari tentu figur figur.
Dalam hal ini PDI Perjuangan, kalau itu menjadi masalahnya, lalu Pak Jarod disodorkan.
Anda lihat masuk akal pilihan ini?
Ya kalau konteknya itu tentu connect.
Menurut saya begitu.
Kalau misalnya mencari sekarang ini yang penting kalau kita punya gubernur, pembangunannya nomor dua dulu.
Yang penting orangnya jangan dijemput KPK habis.
Kira-kira ada nggak apa kemudian niat misalnya dari Ketua Umum PD Perjuangan ingin meneruskan euforia DKI Jakarta ke wilayah lain?
Itu pertimbangan berikutnya.
Itu pertimbangan berikutnya.
Kan setelah ada, kalau ini persoalannya, kan harus dicari dulu di daerah itu kira kira siapa.
Tentu ada pertimbangan soal elektabilitasnya, soal popularitasnya, penerimaan terhadap macam macam, termasuk figurnya.
Apakah figur ini dianggap bersih atau tidak dan sebagainya gitu.
Nah, setelah itu nggak ditemukan baru kan dilihat kader yang lain.
Nah, ketika ia masuk kepada Jarod, mungkin perhitungan itu masuk.
Soal elektabilitas saya pikir bisa dia berimbang dengan yang lain gitu.
Soal popularitas, saya pikir juga banyak warga di Sumatera Utara itu yang bahkan boleh jadi lebih kenal.
Jarod ketimbang gubernurnya sendiri.
Karena kasus DKI Jakarta yang kemarin gitu.
Dan yang paling penting itu apakah itu menimbulkan optimisme bagi warga di Sumatera Utara gitu.
Kajian itulah yang mungkin mengakibatkan mengapa figur Pak Jarod ini dipilih.
Meskipun bukan putra daerah tadi ya.
Mas Jayadi secara elektoral gimana? Anda membaca kekhasan Sumatera Utara ini gimana?
Bisa nggak masuk?
sebelum kesana saya mau kasih konteks dulu

Dari yang diperhatikan orang sekarang itu 17.

Kalau Anda perhatikan 17 provinsi itu, 10 provinsi itu nggak ada petahana.
Ada beberapa provinsi yang ada petahana.
Tapi petahana yang menjadi petahana gara-gara gubernurnya atau nomor satunya masuk penjara.
Masuk penjara atau sudah selesai masa jabatan?
Misalnya Riau.
Kemudian termasuk Sumatera Utara.
Nah, daerah yang tidak ada petahana itu apa namanya, biasanya tidak ada yang dominan.
Nah, di Sumatera Utara kebetulan walaupun ada semacam petahana.
Iya kan dia kan wakil gubernur naik gitu kan.
Lalu ada problem seperti yang Bang Ray sampaikan tadi.
Maka memang kompetisi di sana menjadi sangat terbuka.
Nah, biasanya pertimbangan awal orang selain integritas pribadi dari masing orang.
Maka pertimbangannya itu adalah apakah secara sosiologis.
Demografis.
Seorang calon cocok dengan daerah tersebut.
Nah, kita masuk ke Sumatera Utara.
Ada Batak Mandailing.
Ini orang Batak nih soalnya.
Mandailing, ada juga Tapanuli Utara, Tapanuli Selatan.
lalu ada delhi
Lalu ada Dengan agama yang berbeda-beda juga tuh, Bang.
Lalu ada Deli.
Ada Deli, Melayu Deli.
Lalu yang lain-lainnya.
Ya, kemarin yang menang siapa?
Jawa dan PKS.
Jawa dan Delhi waktu itu.
Yang kan.
Eri Nuradi kan dari Melayu.
Maksudnya Gatot ini orang Jawa dan dicalonkan oleh PKS maksudnya.
Jadi kalau hitung hitungannya seperti
Jadi pertama wilayahnya terbuka.
Siapa pun bisa masuk. Yang
Secara sosiologis ada kecocokan.
Jadi saya kira hitung hitungan seperti itu selain yang disampaikan oleh Bang Ray tadi.
Juga menjadi bagian dari pertimbangan PDIP.
Termasuk juga pertimbangan dari pks.
Yang mau memajukan Jenderal Edi Rahmayadi.
Selain seorang jenderal yang memang.
Bagaimanapun pemimpin dengan latar belakang militer.
Itu masih banyak dihargai oleh masyarakat kita.
Dan dia putra asli sana.
Putra Susana.
Itu yang menjadi minusnya Jarod gitu ya.
Meskipun dia berasal dari Melayu.
Kita masih bicara mengenai Jarod gitu.
Kemudian kalau kita bicara Jarod dengan segala kompleksitas dan latar belakangnya.
Pasti orang akan.
Udah paling gampang akan mengkaitkan dengan.
Yang harus di.
Beban elektoral atau justru jadi bonus elektoral sebenarnya?
Kalau bisa Anda baca.
Kalau lihat demografi ya.
Kalau demografi bisa dua-duanya.
Kepada kelompok masyarakat tertentu.
Itu bonus bagi Jarod.
Tapi kepada masyarakat tertentu yang lain.
Tergantung kepada bagaimana komposisi orientasi politik.
Masyarakat di sana.
Di kalangan Batak.
Itu bisa dua-duanya tuh.
Bisa jadi bonus.
Tidak cocok dengan.
Yang lebih cocok dengan Ahok di sana gitu.
Tapi juga bisa menjadi.
Negatif bagi orang yang lebih cocok dengan.
Posisinya Anda lihat.
Saya belum tahu komposisi persisnya.
Tapi dugaan saya masih berimbang.
Kalau soal itu tadi dijelaskan oleh.
Bung Jayadi ya.
Tapi saya mau mengatakan bahwa.
Ini semacam kritik juga ya.
Memang pola pola seperti ini juga di masa mendatang.
Sudah harus ditinggalkan.
pola pola seperti ini seperti apa
Ya, artinya kan zigzag seperti ini ya.
Kalau partai partai ini.
Menyiapkan saja dari awal.
Sehingga dengan begitu.
Orang ini memang sejak dari awal diawasi lah.
Oleh warga masyarakat gitu.
Wabil khusus kepada PDI Perjuangan.
Ini termasuk nanti di Jawa Barat.
Dan juga di Sumatera Utara.
Yang mereka sebetulnya mayoritas ya.
Punya suara cukup tinggi lah di daerah itu.
Artinya mereka sebetulnya punya kesempatan yang luas.
Untuk mempopulerkan orang.
Menaikkan elektabilitas yang bersangkutan.
Jauh hari sebelum pilkada ini dilaksanakan.
Sehingga dengan begitu.
Praktek praktek orang ini pindah ke sini.
Orang ini pindah ke sini. Karena popularitasnya tinggi gitu. Karena popularitas Elektabilitasnya itu tidak.
Karena bagaimanapun ya.
Tadi sudah disebutkan oleh Bung Jayadi.
Jangan selalu melihat bahwa pilkada itu.
Urusan soal kalah menang saja.
Tapi itu penting juga dalam kerangka.
Penciptaan kepemimpinan gitu kira kira.
Tapi apa yang terjadi di Jakarta?
Dalam bayangan Anda.
Akan terjadi nggak di Sumatera Utara?
Kalau dilihat dari komposisi.
Karena kan sekarang yang berkoalisi di sana.
Oke, itu menarik juga.
Ketika Nasdem meninggalkan.
Itu yang terbaru kan.
Sementara PDI Perjuangan tentu dengan partai yang lain.
Kalau dari itu.
Tetapi itu tidak jaminan.
Di bawahnya akan terjadi.
Akan dipakai juga dalam kerangka untuk.
Kalau kita lihat pola.
Isu SARA di Indonesia itu kan isu SARA-nya.
Tidak dimaksudkan untuk menaikkan elektabilitas seseorang.
Tapi isu saranya itu di.
Dilakukan dalam kerangka.
Menurunkan elektabilitas seseorang.
Sehingga tidak naik-naik.
Jadi dia tetap bertahan di situ. Nah.
Peluang tidak naik ini yang kemudian.
Limpahan suaranya diambil oleh calon yang lain. Gitu.
Ada kabar terbaru juga nih.
Kita pindah lagi ke Pulau Jawa, Jawa Barat.
Kabarnya Ridwan Kamil ini akan dicalonkan oleh PDI Perjuangan.
Saya akan minta analisa Anda berdua.
Apakah ini menjadi kesempatan yang bagus?
Kan selama ini bingung nih memilih.
Wakilnya dari PKB atau P3 atau malah Hanura.
Apakah ini akan jadi firm lagi?
Atau justru membuyarkan koalisi Ridwan Kamil?
kita akan bahasnya di segmen berikutnya
Salah satu yang menggugah perhatian adalah ketika.
Partai Demokrat menggelar rapat darurat.
Yang mengatakan bahwa salah satu calonnya.
Seorang calon yang juga.
Merangkap Kapolda aktif.
Yang kemudian quote unquote diduga mengkriminalisasi calonnya.
Sempat hadir di sini.
Kita membahas juga mengenai bagaimana.
Jenderal-jenderal aktif yang juga ikut berlaga di Pilkada.
Di pilkada serentak ini.
Anda lihat ada hubungannya nggak?
Apa yang kemudian Anda concernkan?
Dengan kemudian kejadian yang dikhawatirkan.
Partai Demokrat minggu ini? Ya, itu menurut saya salah satu.
Salah satu dalilnya.
Mengapa kita khawatir?
Keterlibatan jenderal aktif ini di dalam pilkada.
Apa istilahnya itu?
Mempergunakan kewenangan dan kekuasaan yang ada pada dirinya.
Untuk kepentingan elektabilitas dan elektoral gitu.
Kalau saya baca.
Sudah ada bantahan dari Komjen ya. Komjen.
Beliau mengatakan memang mengakui ada.
Itu jelas sudah bermasalah.
Telepon pun bermasalah.
Beliau mengakui ada telepon teleponan.
Dengan incumbent yang sekarang. Dan bicara politik.
Dan bicara politik.
Kemungkinan untuk bersanding di dalam pilkada.
Itu jelas sudah masalah.
Itu jelas sudah melanggar prinsip.
Dan tidak boleh berpolitik di dalam undang.
Jadi kalau mereka mau bicara soal.
Saya mau dengan Anda.
Anda tinggalkan dulu jabatan Anda sebagai polisi.
Baru Anda bicara dan negosiasi dengan.
Meskipun katanya undang-undangnya mensyaratkan.
Kan kalau sudah maju Itu kalau katanya di undang-undang pemilu.
Tapi Anda baca juga undang undang TNI.
Anda baca juga undang undang kepolisian.
Di undang undang kepolisian itu jelas dengan mengatakan.
Semua polisi dilarang keras berpolitik.
Kalau mereka berpolitik harus mundur.
Harus dibaca itu.
Oleh karena itu.
Begitu seseorang masuk.
Menjadi jabatan politik.
Ya kita harus pakai undang undang kepolisiannya.
Anda harus mundur dulu.
Ini menurut Anda bukti dari.
Bukti dari bahwa penyalahgunaan.
Atau abusing itu.
Bisa saja terjadi jika memang ada.
Yang mau kita katakan itu tadi adalah.
Orang mempergunakan kekuasaan yang pada dirinya.
Apalagi polisi khususnya gitu.
Akan cenderung mempergunakan kekuasaan dirinya.
Dalam kerangka pertama.
Yang ketiga bergen politik.
Dengan orang orang di sekitarnya itu akan punya potensi.
Itulah mengapa sejak dari awal kita mengatakan.
Sebaiknya ada larangan yang kuat lagi.
Jadi jangan hanya merujuk.
untuk kemudian juga pada undang undang pemilihan
Menyamakan semua orang harus mundur setelah ditetapkan sebagai.
Tetapi harus ada prinsip independensi yang kuat.
Berarti ini masalahnya dari panglima tertinggi.
Dan Panglima TNI atau Kapolri juga memberikan.
Seperti yang saya bilang harus presiden.
Karena itu ada undang undang yang mengatakan.
Tapi kira-kira kenapa sih?
Mas Jayadi dan Bang Rey, Bang Rey lah.
Kenapa sih kemudian banyak sekali jenderal-jenderal?
Ini kayaknya baru fenomena yang pertama ya.
Pilkada serentak diikuti jenderal-jenderal yang aktif.
Ada paling tidak ada 4 atau 5 yang kemudian akan.
Kalau TNI kan udah biasa. Memang secara historis kan mereka udah terbiasa dengan politik.
Sebetulnya yang menarik ini adalah polisi.
Ini betul-betul kepengen bersaing atau memang ada semacam desain tertentu misalnya?
Saya tidak tahu kalau soal desain itu.
Tetapi kalau menjelaskannya secara sosiologis politis sangat mungkin.
Pertama adalah mereka yang paling dekat dengan masyarakat sekarang.
Jadi sangat mudah mereka untuk menampuk popularitas.
Tapi di situ juga ujiannya karena.
Jadi kemudian apa yang mereka lakukan dalam konteks tugas mereka.
Tidak dalam konteks penegakan hukum yang sesungguhnya.
Tidak dalam konteks penertiban yang sesungguhnya.
Tapi dalam kerangka menaikkan elektabilitas dan popularitas itu.
Tidak terbayang misalnya nanti polisi buat program bersih bersih jalan.
Kan nggak ada hubungan dengan tupoksi mereka.
dan itu bisa saja terjadi jika berlagak gitu ya
Mungkin terjadi.
Termasuk misalnya mempergunakan kegiatan kegiatan keagamaan.
Yang seolah olah tidak ada masalah.
Tapi jelas kalau konteknya itu adalah elektoral.
Ya mempergunakan kewenangan yang ada pada dirinya dalam kerangka menaikkan elektabilitas.
Bintang-bintang di pundaknya.
Saya mau komentar ringkas dua poin aja.
Satu, kembali ke soal statement dari Partai Demokrat ya.
Terlepas dari benar atau tidaknya kejadian itu.
Ini mau menegaskan, menambah penegasan.
Bahwa itulah alasan mengapa jenderal atau tentara dan polisi yang masih aktif.
Itu sebaiknya memang tidak menyentuh politik.
Dalam arti politik, misal pemilu.
Politik praktis lah.
Dan ini sangat politik praktis.
Bahkan seharusnya seseorang itu mundur.
Masuk ke politik itu.
Idealnya itu ada jeda.
Ketika dia misalnya mundur hari ini.
Baru dia sebaiknya masuk ke politik.
Mas Saidah gitu lah ya. Betul.
Karena walaupun orang.
Apalagi kalau mundurnya tanda kutip terpaksa karena mau masuk politik kan.
Itu kan hubungan dia dengan institusinya.
Dengan anak buahnya.
Dengan teman-temannya di situ.
Belum tentu benar.
Belum tentu dia melakukan.
Tuduhan tuduhan ada kemungkinan mereka menggunakan.
Korps kepolisian maupun korps tentara itu.
Untuk kepentingan politik.
Itu bisa muncul seperti ini.
Terlepas di benar tidaknya.
Jadi untuk menghindari tuduhan itu.
Untuk kebaikan bersama.
Segera mundur kalau mau masuk politik.
Kalau mau masuk politik misalnya setahun lagi.
Sehingga ada proses adaptasi politik.
jadi kemungkinan ini dari enam bulan
Bulan atau satu tahun.
Tapi begini, Mas Budi.
Itu yang kita bicarakan adalah yang disebut dengan push factor.
Polisi maupun tentara.
Jadi ada faktor dari dalam yang mendorong.
Baik historis segala macam ya.
Tapi jangan lupa ada pull factor.
Faktor yang menarik mereka.
Ini persoalan partai-partai politik.
Memang suka menarik.
Atau figur figur.
Yang dianggap populer di instrumen tentara maupun polisi.
Sebagian itu menunjukkan.
Kalau itu disebut negatif.
Itu adalah kekurang percayaan diri di sebagian dari partai politik.
Bukan gagal ya.
Kurang baiknya kaderisasi di tingkat partai politik begitu.
Tapi di luar semua itu.
Kalau tentara dan polisi menjadi salah satu sumber.
Kepemimpinan politik bangsa Indonesia.
Itu baik-baik saja sebetulnya.
Sebenarnya baik-baik aja.
Cara prosedurnya harus kita buat.
Supaya tidak mencampur adukan antara.
Karena polisi dan itu kan tentara kan instrumen kekuasaan negara.
Dengan kepentingan kepentingan yang sifatnya partisan.
Oleh karena itu saya undang Anda dan juga Bang Rey.
Untuk tidak segan-segan dan tidak bosan-bosan.
Untuk mengingatkan para jenderal-jenderal.
Atau perwira-perwira aktif.
Yang ingin maju politik.
Boleh saja politik hak semua orang untuk maju politik.
Tapi paling tidak.
Menanggalkan apa yang kemudian Anda puja.
Untuk supaya tidak.
Kita waktunya sudah habis, tiga identitas.
Itu akan kita mainkan di episode berikutnya.
Terima kasih Bapak-bapak atas perbincangan hangat.
Kami akan segera kembali.
Usai jeda berikut ini tetaplah bersama kami.